Saudara, Ketua KPU Hasyim Asy'ari mendapat teguran dari Ketua Mahkamah Konstitusi.
Dalam persidangan PHPU Pilpres yang digelar hari ini.
Hal ini terjadi dalam sidang PHPU Pilpres dengan agenda pembuktian pemohon di Gedung MK Jakarta.
Peristiwa terjadi saat tanya jawab pada pihak dengan ahli hukum administrasi Profesor Ridwan.
Yang diajukan pemohon 1, Anies Muhaimin.
Ya sudah, saya sudah bisa sampaikan, nanti diskusinya bisa panjang.